Tapi kalau bicara komitmen presiden tentang pemberantasan korupsi, ada juga ini paling baru Prof yang beredar di mana-mana.
Pak Ahok dimasukin ke dalam bagian dari keluarga besar BUMN di Pertamina katanya, itu katanya memang ingin bersih-bersih di sana, Prof. Iya. Memang.
Itu betul? Iya, karena Ahok itu lebih tegas.
Presiden itu ada masalah besar di dunia perminyakan kita itu.
Dia sudah membubarkan satu institusi yang konon menguasai jaringan perdagangan minyak kita itu dari hulu ke hilir.
Dan negara dirugikan setiap hari sekian ratus miliar gitu.
Nah, presiden tahu, kok ini sudah dibubarkan masih jalan ini.
Harus ada orang yang berani mendobrak itu semua.
Dan memang tujuan Pak Ahok dimasukkan.
Masukkan ke dalam Pertamina itu, Prof, kurang lebih.
Iya, membersihkan Pertamina.
Tidak spesifik ketika Pak Ahok itu diusulkan jadi itu saya tidak diajak bicara.
Tetapi secara umum ketika berbicara dengan saya presiden dalam hal pemberantasan korupsi.
Dia mengatakan itu di dunia pertambangan, perminyakan itu kita sudah berbuat banyak tapi tidak berubah katanya.
Tapi kenapa nggak dijadiin dirut saja, Prof?
Dirut kan mungkin punya kemampuan.
Juga ya. Ya mungkin pelan-pelan gitu.